Gak mungkin bisa kabur jauh.
Lo gak akan pernah bisa.
Udah semua, Bos.
Gak ada yang skip.
Udah ditempel di semua sudut daerah sini.
Apa kita pindah ke tempat lain?
Ya udah kita ke blok sebelah.
Pernah lihat orang yang ada di selembaran ini nggak ya?
Saya berhenti di sini aja.
Saya turun di sini aja.
Saya turun di sini.
Udah, ikut aja.
Berani juga tuh cewek.
Papa kenapa, Pak?
Cuma agak sesak nafas saja.
Udah, Pak, mungkin.
Papa kecapean sekarang, Pak.
Papa pulang aja biar aku yang cari Elsa ya.
Tanya apa mereka udah menemukan Elsa apa belum?
Iya, bentar. Nino. Ada apa?
Anda sudah ketemukan istri.
Ada kabar dari
Kepolisian kalau Elsa.
Al, dalam hal ini saya akan terus berusaha untuk mencari keadilan buat kalian juga.
Kalau memang istri saya salah, dia harus dihukum.
Sekarang kondisi papa agak sedikit capek, papa agak sesak napas.
Andin juga butuh istirahat, dia lagi hamil.
Saya akan lanjutkan pencarian ini besok ya.
Saya akan serahkan sama polisi dulu hari ini.
Yaudah, nanti saya sampaikan ke papa.
Makasih ya.
Belum dapat kabar, Pak.
Al juga bilang kalau Andin kayaknya kecapean dan mereka butuh istirahat.
Pencarian akan dilakukan besok.
Aku rasa kita juga harus seperti itu, Pak.
Nino belum temuin Elsa.
Tapi sekarang udah dibawa pulang.
Nino serahkan pencarian Elsa hari ini sama polisi.
Sepertinya di sini bagus.
Udah siap semuanya?
Tempel di semua sudut sini.
Biar semua orang tahu kalau dia buronan.
Di pintu toilet juga boleh.
Tiang listrik juga boleh.
Semakin banyak semakin bagus.
Jangan ada yang lewat semuanya tuh.
Yakin gak lama lagi.
ambil aja dong
Aku.

Gak mungkin bisa kabur jauh.
Lo gak akan pernah bisa.
Udah semua, Bos.
Nggak ada yang skip. Semua sudut.
Udah ditempel di semua sudut daerah sini.
Apa kita pindah ke tempat lain?
Ya udah, kita ke blok sebelah.
Saya mau nanya, pernah lihat orang yang ada di selembaran ini nggak ya?
Oh, nggak lihat, Pak.
Iya, Pak, nggak lihat.
Oke, kalau begitu saya mau minta tolong.
Kalau sempat ngeliat perempuan yang ada di gambar sini.
Tolong kontak ke polisi ya.
Karena dia buronan kasus pembunuhan.
Oke, boleh dibawa?
Gak akan bisa kabur dia.
Yuk, kita ke kompleks sebelah aja.
Terus.
Nih, bangku.
Kenapa sekarang dia jadi buronan ya?
Bukannya dia tahanan rumah.
Apa dia kabur dari rumah?
Kebiasaan banget kalau ditelepon gak diangkat.
Biasanya kalau ditelepon berkali-kali akhirnya ngangkat dia. Tapi kenapa kali ini enggak ya?
Banyak urusan, jadi kamu harus sabar ya. Aku jadi penasaran, ke mana ya Al sama Andin? Kok belum pulang?
Kasian Rena. Apa jangan-jangan ada
Kalian dari mana?
Ada apa ini kok kelihatannya kayak ada masalah?
Mama bacain dongeng? Mau? Deh.